Kami hadirkan informasi menarik lainnya dalam Kilas Update berikut ini.
Dua polisi penembak Laskar FPI divonis lepas.
Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Jumat pagi memvonis lepas dua polisi yang menjadi terdakwa penembak mati Laskar FPI di kilometer 50 Tol Cikampek.
Majelis hakim menyatakan kedua terdakwa terbukti bersalah melakukan pembunuhan dan penganiayaan yang menyebabkan kematian dalam kasus kilometer 50.
Namun ini dinilai merupakan pembelaan yang dilakukan terdakwa.
Sementara itu, Kepala Bidang Hukum Polda Metro Jaya Kombes Putu Putra mengatakan,
Sesuai putusan majelis, status anggota kepolisian terhadap dua terdakwa akan segera dipulihkan dan mereka bisa kembali bertugas.